Anggota Polsek Kayan Hulu Brigadir Indra Wahyudin mengantarkan logistik pemilihan.
Bupati ke Desa Tanjung Biru, Kecamatan Kayan Hulu, Kabupaten Sintang, Kalimantan Barat.
Dalam video milik Brigadir Indra ini, ia bersama Praka Abdi Fitrianto, anggota Koramil 12.
Kayan Hulu dibantu petugas Linmas, petugas KPPS, serta petugas Panwaslu yang berjumlah 6 orang.
Harus berjuang melewati medan yang sulit. Satu-satunya akses ke Desa Tanjung Miru adalah
Sungai Tebidah yang deras. Ada dua tempat pemungutan suara di desa tersebut. TPS 1 berada
Di Tanjung Miru dan TPS 2 berada di Selingkat. Mereka melintasi Sungai Tebidah dengan perahu.
Tempel bermesin 15 PK. Ada 5 sungai besar yang harus dilalui, yakni Sungai Serabun, Sungai Selingkat,
Sungai Belangki, Sungai Turun, dan Sungai Omat. Selama perjalanan, Brigadir Indra Wahyudin sempat terpeleset saat
Mendorong dan menarik perahu yang terseret arus sungai yang deras. Baju seragam kepolisian yang
Dikenakannya pun robek akibat tersangkut kayu. Baju boleh basah, baju boleh koyak. Yang penting merah.
Putih harus dijaga. Jangan sampai persatuan dan kesatuan luntur. Semangat. Semangat. Setelah
Menghabiskan 12 jam di sungai, mereka masih harus memikul logistik pilkada, berjalan kaki sampai ke